Suasana emosional mengiringi acara perpisahan warga Korea Selatan dengan panda Fubao.
Fubao, panda pertama yang lahir di Korea Selatan ini,
Akan dikembalikan ke kampung halamannya di Tiongkok.
Hujan deras tidak menyurutkan ribuan warga Korea Selatan.
Berkumpul di Taman Hiburan Everland Yongin.
Mereka rela berdiri berjam-jam di sepanjang taman.
Demi mengucapkan salam perpisahan pada ikon panda Korea Selatan, Hubao.
Suasana emosional pun semakin terasa ketika pengasuh Hubao,
Memberikan salam perpisahan terakhir pada panda yang sudah dirawatnya sejak lahir.
suasana emosional pun semakin terasa ketika pengasuh fubao memberikan salam perpisahan terakhir pada ikon panda korea selatan
10년이 지나도 100년이 지나도 우리의 영원한 아기 판다야. 할부지기에 와줘서 고맙고 감사하다. 고가오 사랑해.
Fubao adalah panda betina pertama yang lahir di Korea Selatan pada 2000.
Sejak lahir, ia dirawat oleh Kang Chol Won atau sering disapa Kakek Kang.
Tingkah gemas Fubao bersama kakek Kang ini membuat Fubao menjadi panda kesayangan.
Kepergian Fubao tentu menimbulkan rasa kehilangan di mata penggemarnya.
Berdasarkan perjanjian konservasi, panda-panda yang dikirimkan ke negara lain akan dipulangkan ke Tiongkok sebelum usia 4 tahun.
Nantinya setelah menjalani masa karantina,
Fubao dipindahkan ke Pusat Konservasi Penelitian Panda Raksasa di Sichuan.